Siapa yang tidak mengenal Pulau Bali?
Pulau yang mungkin menjadikan favorit baik bagi wisatawan domestik maupun mancanegara.
Namun mungkin tidak banyak ya dari wisatawan yang mengenal namanya Kabupaten Karangasem.
Padahal di sini merupakan salah satu kabupaten yang kaya bukan saja dengan alam.
Di sini ada Gunung Agungnya dan juga ada pantai Bali Timurnya, tapi begitu kaya dengan budayanya.
Ada Pura Besakih dan ada juga desa adat yang syarat dengan sejarah dan tradisi yang betul-betul sangat unik.
Tapi juga banyak destinasi wisata di mana kita bisa lakukan selfie selfie.
Contohnya seperti di Taman Ujung ini.
Taman Ujung ini merupakan istana ya yang dibangun oleh Raja Karangasem dan digunakan sebagai tempat istirahatnya.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Taman Ujung di Amlapura di Kabupaten Karangasem.
Untuk kita lebih mengenal lebih dekat lagi apa yang kita bisa temukan di Kabupaten Karangasem ini.
Mancanegara. Karangasem terletak di sekitar 70 km dari ibu kota Provinsi Bali, Denpasar. Dalam kondisi normal, waktu tempuh dari Denpasar ke Karangasem sekitar 2 jam.
Kabupaten seluas 839,5 km persegi yang terdiri dari 8 kecamatan ini.
Dianugerahi kekayaan alam, wisata sejarah, dan warisan budaya.
Di sisi lain, Karangasem juga berada di kawasan rawan bencana karena terletak 5 km dari Gunung Agung.
Menurut catatan Badan Nasional Penanggulangan Bencana, Gunung Agung berstatus siaga 3.
Namun Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri tidak melihat itu sebagai hambatan untuk memajukan daerahnya.
Bupati wanita pertama di Karangasem ini punya program untuk meningkatkan pendapatan asli daerah.
Dan menyejahterakan masyarakat desa adat dengan membuat program Public Safety Center 119 dan Kartu Karangasem Cerdas.
Kabupaten Karangasem bertekad menjadi tujuan wisata unggulan yang tidak kalah dari kabupaten lain seperti Badung.
Karangasem ya, memang Kabupaten Karangasem ini sangat terkenal dengan kekayaan budayanya, tradisinya, dan begitu banyak ya desa adat yang dimiliki.
Saat ini saya ditemani oleh Bupati Karangasem, Ibu I Gusti Ayu Mas Sumatri.
Kita panggil Bu Mas ya. Iya.
Dan ini merupakan kebanggaan bagi kita luar biasa karena ketika kita bertemu pertama kalinya, Bu Mas memberikan saya ini selendang yang katanya merupakan khas dari budaya Karangasem.
Mungkin bisa cerita sedikit, Bu.
Tenganan, Karangasem.
Khas Tenganan ya. Tenganan ini salah satu dari desa adat yang sangat tua ya di Karangasem.
Bisa cerita sedikit mengenai makna, kalau tidak salah ini namanya tenun.
Sing, apa sejarahnya, maknanya, budayanya, dan kapan-kapan saja kita bisa menggunakannya, Bu Mas?
Mungkin sambil jalan. Sambil jalan ya.
Begitu indah. Kita lihat.
Sambil lihat jalan ini.
Apa taman kita, ini taman kerajaan Karangasem.
Di mana salah satu peninggalannya adalah Taman Ujung Sukasada.
Hanya saja saya sudah menerima.
Kondisinya yang dulunya kurang hijau, tetapi sekarang sudah mulai dihijaukan dan kita bisa buat untuk festival kelapa.
Nanti 248 bupati wali kota ada ke Kabupaten Karangasem dalam rangka rapat KOPEK.
Jadi koalisi kelapa Indonesia.
Dan ada juga dari luar negeri.
Tentunya kita akan menyiapkan ini ruang-ruang dan tempat-tempat yang luar biasa.
Dan bisa juga di sini langsung dibiarkan untuk para tamu bisa selfie-selfie. Iya, ini.
Ini bulan September.
Jadi bulan September.
Bulan September ayo kita datang lagi ke Karangasem.
Tapi yang jelas ini merupakan salah satu.
Dari tujuan wisata yang sangat diminati ya di Karangasem ini.
Taman Ujung namanya, dan juga ini didirikan oleh Raja Karangasem.
Katanya untuk istirahat tapi juga bersama permaisuri.
Memang seperti surga ya.
Di sini untuk keluarga lah ya.
Kalau dulu yang boleh masuk ke sini adalah masyarakat yang levelnya menengah ke atas.
Yang dekat dengan raja.
Kita masyarakat biasa ya nggak bisa ke sini.
Jangankan kita diizinkan untuk pergi sana masuk masuk ke ruang ruangan.
Ya masuk aja nggak boleh.
Jadi itu zaman dulu.
Bu Mas, kalau bicara mengenai sejarahnya.
Ini kan Kabupaten Karangasem bagian dari Bali dan begitu banyak kan sejarahnya, budayanya di Bali sendiri juga banyak yang berbeda-beda ya.
Nah, ini kalau Karangasem itu sendiri sejarahnya itu seperti apa itu, bagaimana, apalagi hubungannya dengan daerah Bali sekitarnya.
Ada yang unik.
Karangasem banyak unik kan?
Karangasem adalah salah satu kabupaten kota yang ada di Bali.
Yaitu yang terletaknya di ujung timur Pulau Bali.
Dari ujung timur.
Dan sering disebut hulunya Bali.
Jadi kepalanya Bali.
Maka kemarin Kabupaten Karangasem dengan pantauan saya sebagai seorang bupati wanita pertama di Karangasem.
Dengan pengalaman orang tua pernah transmigrasi ke Lampung, ke Sumatera.
Sehingga saya diberi nama I Gusti Ayu Mas Sumatri.
Sumatera ya, Sumatri.
Jadi Karangasem ini.
Adalah spiritnya Bali.
Kabupaten Karangasem menyimpan pura terbesar di Bali, bahkan di dunia.
Yang merupakan tanah suci umat Hindu.
Dan termasuk pura-pura Hindu terbanyak di Bali ada di Kabupaten Karangasem.
Besakih, Lempuyang, Andakasa, Silayukti.
Jadi sekarang brand Karangasem ini the spirit of.
Tapi dulu latar belakangnya sendiri bagaimana, Bu?
Iya, latar belakang saya sebagai ibu rumah tangga.
Tidak pernah berpolitik.
Tidak pernah berpikir bahwa saya akan bisa menjadi seorang bupati.
Tidak akan berpikir menjadi seorang anggota DPRD.
Karena kita melihat bahwa bagaimana saya mampu membina keluarga yang baik.
Membuat anak-anak menjadi suputra.
Membuat keluarga menjadi damai.
Tugas saya seperti itu.
Sehingga saya berpikir, loh, kok saya bisa masuk ke sini?
Nah, saya sering berpikir itu karena saya sering melihat bahwa dulu masyarakat itu jualan di trotoar.
Sudah itu jualan yang tidak rapi.
Akhirnya datang pemerintah macam Pol PP.
Ditendang-tendang, diambil anunya.
Jadi tidak manusiawi.
Ketika itu saya punya pikiran.
Dan saya seolah-olah ngerumun ya pada diri saya sendiri.
Tuhan, kenapa mesti kayak begini?
Apa yang kami bisa lakukan buat mereka-mereka yang membutuhkan perlindungan.
Sehingga saya pun berpikir, boleh nggak Tuhan kalau saya pengen menjadi seorang anggota DPRD untuk melindungi mereka.
Ternyata saya itu dikabulkan.
Setelah menjadi anggota DPRD, kemudian menjadi bupati.
Itu kira-kira apa perubahan terbesar yang dirasakan?
Karena ini kan kalau tanggung jawabnya istilahnya terhadap daerah ini kan mau tidak mau kan langsung lebih berat.
Bicara perbedaan ya, jauh luar biasa ya.
Karena saya sebagai seorang ibu sudah terbiasa bekerja keras, sudah terbiasa berpikir keras.
Maka itu sudah menjadi sebuah kebiasaan.
Sehingga kita menikmati.
Dengan suka duka perjalanan 3 tahun ini, bagaimana meyakinkan para OPD.
OPD senior-senior, ada yang sudah 30 tahun, ada yang sudah 25 tahun, ada yang sudah 27 tahun.
Termasuk wakil saya itu.
Lebih daripada 30 tahun.
Nah, itu bagaimana itu jadi menjaga hubungan.
Menjaga hal itu, jadi intinya sesungguhnya tidak ada kendala apa-apa jika saja kita terapkan 3K.
P3K, oke. Apa itu?
T, kita harus mampu menemukan apa kendala-kendala daripada Karangasem yang sesungguhnya.
Pertama untuk rakyat.
Ketika kita tahu bahwa daerah Karangasem ini daerah termiskin, IPM terendah, buta aksara tertinggi, ODGJ terbanyak, menyimpan gepeng.
Daerahnya dibilang rawan bencana tertinggi.
Segala yang jelek-jelek ada di sini.
Dan potensi ini hampir tidak terekspos.
Sehingga saya berpikir, wah, saya pertama adalah huluning Bali, taksuning Bali, premananing Bali.
Dan termasuk Karangasem adalah the spirit of Bali. Bahasa Balinya.
Balinya Bali di Karangasem. Kenapa disebutkan seperti itu?
Gunung Agung yang merupakan poros dunia.
Ada di Karangasem.
Kelihatan di sini.
Kalau tidak berawan.
Iya, sebentar lagi kelihatan. Karena kadang-kadang kalau diberkati secara khusus kita diberikan ngelihat ya.
Dan yang kedua,
Kabupaten Karangasem menyimpan.
Pura terbesar di Bali bahkan di dunia yang merupakan tanah suci umat Hindu.
Dan termasuk pura-pura Hindu terbanyak di Bali ada di Kabupaten Karangasem.
Besakih, Lempuyang, Andakasa, Silayukti.
Jadi sekarang brand Karangasem ini the spirit of.
Karangasem, the spirit of Bali. Karangasem, Bali, Sane Sujati.
Iya, Karangasem, Bali, Sane Sujati.
Tapi mungkin kita sambil duduk ya.
Oh gitu.
Sekarang supaya lebih nikmat, lebih nyaman ngobrolnya karena masih banyak yang kita masih perlu diskusikan di sini ya.
Apa kira-kira kiatnya dan juga strateginya untuk membangun Karangasem menjadikan daerah ini tujuan wisata yang menarik juga.
Karena memang Bali ini sebagai salah satu pulau yang paling top lah, paling terkenal di seluruh dunia.
Tapi mungkin tidak banyak ya para wisatawan yang mengenal.
Kabupaten Karangasem.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali bersama Bupati Karangasem.
Kita sekarang UHC.
Jadi seluruh masyarakat kita tanggung biayanya.
Dan seluruh masyarakat dipastikan tidak bakalan ada yang komplain atau tidak berobat gara-gara tidak punya uang.
Jadi sudah ada terasa dampaknya?
Dan dampaknya dirasakan betul sama masyarakat.
Iya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Bersama Bupati Karangasem Igusti Ayu Mas Sumatri.
Karena lahirnya di Sumatera, tapi keluarganya asalnya di Karangasem.
Kita berada di Taman Ujung.
Ini salah satu tujuan wisata yang menarik.
Di sini merupakan kerajaan dulu.
Di sini palace ya.
Istana kediaman Raja Karangasem ketika dia beristirahat bersama permaisurinya.
Dan di sini begitu indah, begitu hijau.
Karangasem ini unik ya, karena kita bisa melihat Gunung Agung di sebelah sana dan juga di sebelah di belakang kita.
Di sini ada Pantai Bali Timur.
Tadi Bu Bupati, Bu Mas mengatakan bahwa dibuat brand baru ya.
Karena kalau di Bali ini kita bagian hulunya, kepalanya dari Bali itu sendiri.
Nah, Bu Mas tadi menceritakan ini pernah menjadi menjabat anggota DPR.
Sudah 3 tahun sekarang menjadi bupati.
Dan saya lihat ini gaya kepemimpinannya juga pasti begitu tegas.
Ada tadi strateginya, programnya 7T, 3K, 9 program yang masih belum dirinci.
Nih Bu Mas, apa-apa saja dan bagaimana kaitannya dengan mengembangkan ya Karangasem ini sebagai suatu kabupaten yang lebih menonjol lah.
Lebih melejit lah di Bali.
Ya, Om Swastiastu, seluruh masyarakat dan pemirsa di mana pun berada.
Saya I Gusti Mas Sumatri, Bupati Karangasem.
Bupati wanita pertama ya di Kabupaten Karangasem.
Dari beberapa bupati yang pernah ada di Karangasem.
Dan pada hari ini dapat saya sampaikan bahwa Kabupaten Karangasem sedang melaksanakan.
hari ulang tahunnya yang ke tiga ratus tujuh puluh sembilan
Angka 379 angka sakral bagi Kabupaten Karangasem.
Makanya tadi program.
Programnya itu ada tiga. Tiga.
Ini sinergi dengan Tri Hita Karana.
Karena Kabupaten Karangasem memiliki visi untuk mewujudkan Karangasem yang cerdas.
Bersih dan bermartabat berlandaskan Tri Hita Karana.
Jadi tiga kehidupan.
Di mana kita mesti bersyukur pada Tuhan.
Kita bersinergi dengan sesama dan juga kita sinergi dengan alam.
Ada keseimbangan yang.
Sehingga keseimbangan kita ada.
Kita di dunia ini kita wajib atas dan bawah.
Adalah bagian daripada tanggung jawab kita.
Jadi rohnya 7T.
Dan program, 9 program unggulan kita.
Dan kerja tuntas.
Oke, K-nya jadi kerja ya, kerja keras, kerja ikhlas, kerja tuntas.
Dan kerja tuntas.
Dan 7T ini.
Yang kita buat.
Jadi kita wajib siapa pun yang datang.
Ke Kabupaten Karangasem.
Kita terima dengan ramah.
dengan senyum manis
Dengan senyum.
Yang maksimal.
Yang datang ke Kabupaten Karangasem.
Saya selaku pimpinan daerah.
Tanah suci umat Hindu.
Dapat diinjak oleh.
Para tamu yang luar biasa.
Para tamu yang datang ke Karangasem.
Para tamu yang luar biasa.
Itu panggilan kesucian.
Dari 9 program unggulannya adalah.
Karena di sini juga desa adatnya cukup banyak ya jumlahnya ya. Dan 7
Ini.
Tadi sudah saya sampaikan.
T yang pertama, temukan.
Jadi temukan itu.
Kendalanya dan potensinya.
Kita sudah jelas tahu.
Tadi kita sudah sampaikan.
Setelah kita temukan semua itu.
Temukan, tentukan, tawarkan.
Terapkan tepat janji, tepat mutu.
Apakah kita pembangunan?
Dari desa ke kota atau dari kota ke desa.
Atau dari tengah-tengah ke menyebar.
Ya, permasalahan apa yang ada. Dulu.
Nah, sehingga tawarkan.
Apa yang akan dikerjakan?
Kita sampaikan kepada seluruh masyarakat.
Seluruh yang akan kita ajak bekerja.
Kita sampaikan dengan baik.
Di mana tempatnya, kualitas.
Kuantitasnya seperti apa ya.
Menawarkan, oke, setuju semua.
Kita akan mengerjakan semua itu.

Kita akan ngecek kembali.
kita akan mengerjakan semua itu
Janji kita terhadap masyarakat.
Untuk menjadi pemimpin yang baik.
Menjadi pelayan mereka yang baik.
Sehingga mereka nanti mendapatkan hasil PAD.
Banyak dari mereka.
Mungkin sekarang satu-satu ya.
Dari hasil temuan itu kan.
Di sini tadi sudah disebut ya.
Misalnya untuk meningkatkan wisata.
Apa ya, perlu brand.
Yang ditingkatkan dan lain sebagainya.
kondisi perekonomian di kabupaten ini
kondisi perekonomian di kabupaten ini

Apalagi dibanding dengan kabupaten lainnya.
Dan juga kira kira pendapatan asli daerahnya itu.
Dari mana saja?
Dan apa yang perlu ditingkatkan, Bu Mati?
Ini ada 9 program unggulan.
Yang pertama pendidikan.
Bagaimana kondisi pendidikan?
Aksara tertinggi di Bali.
Di Karangasem adalah.
Bukta aksara tertinggi.
Ini Itu karena dari dulu mungkin.
Tidak diurus dengan dari dulu tidak di-push dengan baik.
Potensi tidak diketahui.
Pola kerjanya kurang maksimal.
Atau jumlah sekolahnya mungkin kurang.
Begitu pula SDM-nya masih.
Tertinggal ya dibanding dengan yang lain.
Dulu daerahnya tertinggal.
Dari pelayanan kesehatan.
Ini belum ada dulu.
Kalau sekarang kita pelayanan kesehatan.
Kartu Karangasem Cerdas.
Kartu Karangasem Cerdas.
Ini kita berikan kartu.
Ketika bupati menjabat itu baru keluar.
Iya, karena kita udah menemukan.
Kendala daripada persoalan rakyat.
Sehingga kita keluarkan kartu Karangasem Cerdas.
Untuk menutupi kekurangan daripada program pusat maupun program provinsi.
Apa saja yang diberikan dengan KKC ini?
KKC ini ada berupa dana kita berikan.
Dari 800 hingga 1.200.000 per orang per tahun.
Jadi ini terbesar.
Dibandingkan program pusat dan provinsi.
Jadi ini di luar BPJS yang
Di luar kartu bukan BPJS.
Kartu pintar, kartu apa itu yang menyangkut pendidikan.
Termasuk pelayanan kesehatan.
Dulu tidak ada kabupaten menyiapkan kartu Karangasem Sehat.
Dan kita sekarang UHC.
Jadi seluruh masyarakat kita tanggung biayanya.
Dan seluruh masyarakat dipastikan.
Tidak bakalan ada.
Yang komplain atau tidak berobat.
Gara-gara tidak punya uang.
Jadi sudah ada terasa dampaknya?
Dan dampaknya dirasakan betul sama masyarakat.
Kita mendirikan di kesehatan ini.
Ada pelayanan Public Safety Center.
Apabila ada yang ibu-ibu yang melahirkan.
Tinggalnya di sini kan ada bebukitan, gunung.
Tidak terjangkau telepon.
Jadi mereka itu.
Tidak terjangkau mobil ya.
Telepon masih bisa.
tinggal pencet satu ratus sembilan belas
Dia sudah di.
Tidak sampai 15 menit.
Dia sudah ada di lokasi dan.
Siap untuk membawa ke UGD.
Jadi semua ini sudah.
Dirasakan. Begitu tabrakan, drag.
Dia sudah bisa.
Kalau dulu enggak.
Sebelum datang polisi.
Itu nggak boleh dianu.
Nah, kalau sekarang sudah enggak.
Udah tim kami.
Tim dari kesehatan.
PSC ini sudah.
Termasuk pelayanan dari BPBD.
Tidak nyampe 10 menit.
Ibu bisa tanyakan kepada masyarakat kami.
Seperti apa pelayanan. Itu.
Yang sangat luar biasa.
Sudah online. So,
Sudah online dan juga.
Ada satu pintu.
Jadi pelayanan satu pintu.
Kita beri nama MPP.
Mall pelayanan publik.
Termasuk di sana ada.
Kita cukup satu.
Kalau dulu kantor sini, kantor sini.
Sekarang sudah enggak lagi.
Karena kan biasanya untuk ini berarti.
Harus mengubah birokrasi.
Mengubah cara berpikir.
Mengubah sistem dan lain sebagainya.
Bu Mas, apa yang diterapkan?
Seperti apa dan memastikan bahwa.
Ya, kalau tidak dilakukan.
Misalnya pelayanannya tidak bagus.
Dan yang aneh-aneh itu kan harus ada.
Pelayan ini termasuk.
Wilayah bebas korupsi.
Itu bagaimana? Semuanya.
gaya kepemimpinan itu
dengan cara ini
Bagaimana?
Nah, ini kan.
Tadi kan.
3K dan.

Tapi saya lebih tertarik ini.
Karena kan biasanya untuk ini berarti.
Harus mengubah birokrasi.
Mengubah.
Cara berpikir, mengubah.
Sistem dan lain sebagainya. Bu Mas, apa yang diterapkan?
Gaya kepemimpinan seperti apa.
Dan memastikan bahwa.
Ya, kalau tidak dilakukan.
Misalnya pelayanannya tidak bagus.
Dan yang aneh-aneh itu kan harus ada.
Pelayan ini termasuk WBK.
Wilayah bebas korupsi.
Bagaimana Bu Mas menerapkannya?
Menerapkan ini sesungguhnya.
Gampang susah. Ya, Gampang-gampang susah. Tantangan terbesarnya, Pak. Bagaimana kita mampu meyakinkan.
Pertama adalah wilayah kerja kita.
Wilayah kerja kita, kita sudah mampu yakinkan.
Maka kita yakinkan seluruh masyarakat.
Ini loh yang dibangun ini.
Kenapa masyarakat tidak mau?
Nah, itu loh ya.
Jadi kita selalu membuat animasi. Animasi.
Gambaran apa yang kita akan buat.
Sehingga semua tahu.
Mimpi bersamanya seperti apa?
Mimpi bersamanya ini loh.
Ini loh yang akan kita buat.
Bagus nggak, suka nggak?
Untuk siapa? Untuk Anda.
Bukan untuk kami.
Kami sudah lebih daripada cukup.
Kami diberikan tugas oleh pemerintah.
Dengan tugas kami untuk mengatur.
Baik dari sisi pekerjaan.
Keuangan dan lain sebagainya.
Adalah di bawah pengaturan.
Kami selaku murdaning jagat.
Murdaning jagat artinya.
Pemimpin di daerah.
Tidak ada dua bintang.
Hanya satu bintang fokusnya.
Sehingga fokus itu.
Masing-masing memiliki tugas.
Jadi tugas-tugas ini selalu dibacakan.
Dan aparatnya juga berarti harus.
Mau tidak mau ya.
Sesuai dengan tugasnya.
Tidak boleh ambil sana ke sini.
Kalau tidak, nah apa ini kira-kira?
Sanksinya selama ini.
Sanksinya sih dimarah.
Kita juga ada 5M.
Tugas saya adalah mengatur.
Dan mencaci diriku sendiri.
Kenapa aku tidak bisa ya?
Kenapa saya tidak bisa ya menjalankan tugas ini?
Kenapa ndak bisa ya?
Saya yang salah atau dia yang salah?
Saya yang lemah atau dia yang lemah?
Jadi saya lihat ini kuncinya itu.
Adalah dari kepemimpinan itu sendiri.
Gaya kepemimpinan dan juga.
Kerja keras itu kan penting.
Menjadi contoh ya.
Nah, tadi Bu Mas mengatakan ya.
Awal awal kan tergerak karena banyak misalnya kemiskinan dan lain sebagainya.
Dan ini bagaimana untuk.
Meningkatkanlah pendapatan dan juga perekonomian kesejahteraan apa apa saja.
Mungkin lapangan kerja yang dibuka.
Atau meningkatkan pendapatan dari daerah ini.
Sehingga ya sesuai dengan mimpinya itu.
Kalau dilihat dari anu ya, dilihat dari PAD.
Dibandingkan dengan Badung.
PAD Karangasem hanya 200 miliar.
Tapi Badung 10 triliun.
Dibandingkan dengan itu.
Jadi kalau kita nggak punya semangat.
Nggak punya spirit.
Saya yakin saya nggak bisa pakai pakaian ini.

Jadi semangat ini yang mesti kita bangun.
Mana semangat ini?
Ini yang mesti kita bangun.
Yang kita cari.
Dan ini adalah mandat amanah.
Amanah yang Maha Kuasa.
Dan amanah rakyat.
Dan amanah semesta.
Pemimpin itu adalah amanah.
Dari amanah itu.
Jangan sampai ini disalahartikan.
Adalah mereka yang punya.
Bukan, semesta ini milik kita bersama.
Sehingga inilah yang mesti dimaknai bahwa.
Spirit of Bali adalah sebuah semangat.
Inner beauty-nya ini harus keluar.
PAD kecil, rakyatnya makmur.
Udah luar biasa.
Itu keberhasilan sebuah pemimpin.
Saya ingin berhasil.
OPD tidak berhati-hati.
Di sekitar saya.
Tidak kerja keras.
Dan ketinggalan kereta.
Ingin udah berpikir jauh.
Kalau tidak cepat-cepat mengikutinya.
Dan itu nanti pelan-pelan dia tersisih.
Nah, kalau tidak mau tersisih.
Maju terus, ikuti pemimpinnya.
Tapi dari segi.
Atau ini kan salah satu kan wisata.
Karena kalau di Bali ini.
Ya, pariwisata merupakan primadona lah istilahnya.
Itu apa yang bisa lebih ditingkatkan lah.
Berapa persen itu dari?
Dari pariwisata yang didapat?
Untuk persoalan itu.
Berbagai hal sudah kita lakukan.
Kita membuat branding Karangasem.
Ayolah ke Karangasem.
Karangasem luar biasa.
Jadi kalau ke Bali belum ke Karangasem.
Dan belum ke Bali namanya.
Tanah sucinya belum diinjak.
Tanah sucinya belum diinjak.
Dan di sini.
Dari sisi pariwisatanya.
Ada disebut dengan pintu surga.
Nanti di sana.
Sudah Ibu bisa lihat.
Boleh Ibu lihat?
Udah selfie selfie di sana.
Ini pintu surganya.
Ini ada Gunung Agungnya.
Kalau ada atraksi alamnya.
terus kayak gitu
Kayak gitu.
Bagus sekali sini.
Seperti kelihatan terbang.
Ini pintu surga.
Seperti kelihatan bukan manusia.
Tetapi roh yang itu.
Keunikan daripada Karangasem.
Begitu juga ada pintu dunia.
Di sana di Padang Bai.
Jadi pintu sekarang sudah mau digarap.
Yaitu dermaga cruise-nya.
Dan sebenarnya Isyana adalah.
Karena kemarin saya sempat untuk.
Satu hari 100 juta.
Kalau 30 hari.
Itu di sana.
Tapi belum izin bersyaratnya.
Kita juga sudah membuat.
Ini adalah tim reaksi cepat.
Untuk membantu bencana.
Oh iya, sebentar lagi udah ketemu.
Misalnya naik ke Gunung Agung.
Begitu juga di hutan.
Begitu juga di mana saja.
Nah, ini menarik yang mengenai Gunung Agung ini.
Karena ya dampaknya ketika Gunung Agung erupsi.
Dan mungkin ada travel warning dan lain sebagainya.
Itu kan terhadap seluruh Bali juga berdampak ya.
Pesawat atau jumlah wisatawan juga datang.
Karena ini sangat terasa ya.
Ini pendapatan dari.
Karena bisa mendapatkan suatu kesempatan.
Untuk mengambil gambar.
Dan juga menyaksikan sendiri.
Tidak mengalami penurunan PAD.
Masyarakat kami berada di pengungsian.
Masyarakat kami berada di pengungsian.
Sekarang udah ada gempa-gempa sedikit.
Sudah ada alarm.
Dan kita juga sudah membuat.
Tim reaksi cepat untuk membantu bencana.
Oh iya, sebentar lagi udah ketemu.
Misalnya naik ke Gunung Agung.
Itu juga di hutan.
Begitu juga di mana saja.
Misalnya menghilang sehari dua hari.
Sekarang sudah ada SOP-nya.
Jadi masyarakat paham ya.
Apa yang harus diketahui kalau terjadi bencana.
Sosialisasi ini dari mereka juga.
Sehingga Karangasem ini.
Walaupun PAD-nya kecil.
Luar biasa, selesai semua.
Tidak ada pengurangan ya PAD.
Saya terima 165 miliar.
Sekarang sudah menjadi 276 miliar.
Tapi itu kenapa kira-kira?
Apa yang membuat peningkatan?
Peningkatan ini kok bisa?
Sampai 100 miliar lebih.
Wah, sakti amat saya.
Kenapa? Kok naiknya gede amat?
Ketika kepemimpinan saya.
Nah, begitu juga.
Sekarang ya terasa.
Ketika kita sudah.
Program ini berjalan dengan baik.
Berbasis desa adat.
Kita ajak berdesa adat.
Potensi yang ada di wilayah mereka.
Sebagai seorang pemimpin.
Di tingkat desa.
Wajib mereka bekerja.
Wajib mereka mampu memberikan pemahaman.
Mas sendiri ini hands on ya.
Langsung, tidak pernah.
Terjadi bahwa bupati.
Bekerja sama membuat MOU.
Dengan bendesa adat.
Kalau dari segi target nih.
Kan masih ada 2 tahun lagi.
Target-target yang ingin dicapai.
Bu Mas, apa apa saja mungkin dari jumlah wisatawan.
Atau peningkatan PAD.
Atau mungkin menurunkan angka kemiskinan.
Kita mau bersatu padu.
Saling melengkapi kekurangan.
Dan kelebihan masing-masing.
Saya yakin sebagai seorang ibu.
Ribu penduduknya.
Semuanya meningkat dan semuanya.
Karena Karangasem ini.
Bukan milik seorang bupati.
Dan seluruh rakyatnya.
Seluruh umat Hindu memiliki.
Datang ke tanah sucinya.
Sama dengan Mekah ya.
Jadi memang harus.
Datang berbondong-bondong di sini.
Karena memang di sini ada pintu.
Tantangan terberat selama Dan Amlapura ini juga.
Karangasem ibu kotanya Amlapura.
Jadi Amlapura ini adalah
Jadi ini Amlapura artinya adalah.
Jadi lebih signifikan lagi.
Tidak lengkap ke Bali.
Kalau tidak mengunjungi Karangasem.
Tapi tantangan terberat selama 3 tahun ini.
Apa yang paling dirasakan yang membuat.
Waduh, ini pusing ini Bu.
Ya, tantangan terberat sih.
Orang datang pasti dengan.
Bagaimana sebagai seorang ibu mampu
Membeli obat yang mujarab buat mereka.
Sehingga mereka paham siapa dirinya.
Ngerti untuk apa.
Apa tujuan mereka?
Lahir di dunia ini.
Jadi ada touch yang khusus.
Ya dari seorang bupati.
Yang juga saya lihat ini.
Walaupun disebut keibuan dan.
Tegasnya ini keluar.
Takut ini karena salah satu dari 5M itu ya.
Salah satu yang menjadi cara ya.
Kenapa saya tidak
Kadang-kadang memang begitu.
Iya, saya pencet diri saya sendiri.
Pergi ke mana saya melapor?
Kalau melapor sama.
Ibu mungkin nggak bisa ke Jawa biar.
Terpaksa saya ngelapor kepada.
Yang Maha Pencipta, karena Kau menciptakan.
Sekarang adalah membutuhkan penerangan.
Sehingga itulah yang.
Banyak ini berkah.
Juga ya kalau kita lihat di sini ya.
Bali ini begitu indah.
Begitu subur dan apalagi Karangasem ini.
Ya, banyak desa adatnya.
Program kita juga.
Membuat, mewujudkan desa preneur.
Berbasis desa adat.
Jadi dari rakyat.
Oleh rakyat untuk rakyat.
Salah satu desa adatnya yang kita kenal adalah.
Tadi di awal kita berjumpa.
Yang belum dijawab.
Ini oleh Bu Mas.
Bu Mas memberikan saya selendang ini dari tenun geringsing.
Yang memang ada maknanya sendiri.
Karena ini begitu unik ya.
Untuk Tenganan ada sejarahnya mungkin sebelum kita.
Berpisah, apa kira-kira?
Pesan yang bisa disampaikan dengan.
Tenun Geringsing ini, Bu Mas.
Jadi tenun geringsing ini.
Yang patut kita.
Patut kita upayakan.
dan kita amankan
dan kita amankan
Keberadaannya. Ya.
Dan kita amankan.
Nah, ini adalah merupakan warisan leluhur.
Zaman dahulu kala.
Leluhur kita sangat luar biasa.
Tidak hanya di Tenganan.
tidak hanya di tenganan
Tenganan Pegringsingan adalah salah satu.
Di sana ada budayanya.
Megeret pandan.
Jadi Megeret Pandan ini.
Tidak ada di.
Kecamatan lain atau di desa lain.
Kalau mau cari gendet pandan.
Dan kalau mau mencari.
Kita dapat di Kecamatan Kubu.
Di Kecamatan Rendang.
Nggak dapat. Ini mesti di kecamatan.
Manggis. Dan juga ada.
Ikon-ikon kecamatan yang lain.
Ini ikon Kecamatan Manggis.
Kalau di Sidemen ada endek sama songket.
Endek sama songket.
Ini enggak, kita padu.
Ini di Kecamatan Sidemen.
Kalau Ibu melihat.
ada di kecamatan manggis
Ada di Kecamatan Rendang.
Kalau ibu mau melihat.
Produksi mente itu.
Udah itu apalagi itu ya.
Yang terbuat dari mente.
Ibu di Kecamatan Kubu.
Leluhur kita udah ngasih.
Kalau ibu mau salak.
Wine salah, keripik salah.
Ada di Kecamatan Bandem.
Kalau ibu mau.
Kenang-kenangan dari batu.
Limbahnya itu dibuat.
Di Kecamatan Selat. Iya.
Semua sudah punya itu. Bu Mas.
Kabupaten ini begitu kaya dengan alamnya.
Kaya dengan begitu banyak komoditasnya.
Kerajinannya dan juga.
Yang lebih menarik lagi.
Ada Gunung Agung dan budayanya.
Banyak pura-puranya dan juga banyak.
Desa adatnya sehingga.
Perlulah dikunjungi ya.
Kabupaten Karangasem ini.
Karena begitu banyak yang kita bisa dapatkan di sini.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Terus dalam memimpin.
Yang dimiliki oleh Bu Mas dan juga.
Warga di Kabupaten Karangasem. Karangasem.
Diingat ya dan dicamkan.
Ini nge-match dengan.
Karena saya juga membuat sama beliau.
Bu Ayu, terima kasih banyak.
Langsung ya dari.
Dan Anda juga bisa menyaksikan.
Dan juga di YouTube.
Sampai jumpa dan.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi